Jadi kita mengungkap dan juga menggunakannya.
Sambil menunggu botok matang, kita buat menu kedua, oseng-oseng mangga podang.
Oke, well, beberapa perusahaan swasta membuka jalan manusia menuju antariksa.
Kalau calegnya itu betul-betul punya kompeten, center of kandidatnya, personality-nya bagus.
Tapi yang paling baik adalah mereka yang mau melakukan medical check up walaupun sekali, dua kali, atau cuma 2 tahun sekali.
Kalau modelnya dibikin lain, misalnya nggak bulat gitu.
Iya, biar bisa liburan sambil belajar ya, Ken? Iya.
Kemudian juga kita dari Jepang dan Korea.
Sebetulnya kompetisi BRI Liga 1 2021-2022 ini adalah bagian daripada perjalanan panjang kompetisi liga di masa pandemi.
Atau di pendapatan perusahaan-perusahaan.
Kalau kita lakukan bagaimana kerjasama dengan misalkan.
Tahap ini menggunakan pasir yang tidak terlalu panas.
Ada yang pro, ada yang kontra.
Rago mengaku bisa meraup omset 300 hingga 450 juta per bulan untuk ketiga outletnya.
Di mana data sebelumnya cukup mengejutkan pasar karena mereka berhasil naik 4,9.
Inilah yang membuat usaha pangkas rambut selalu eksis.
Sebagian besar pembatik adalah orang orang yang memilih profesi pembatik.
Akan makanan makanan Indonesia misalnya.
Suhu di kota itu ya, di tempat pembuatannya.
Di Surabaya sudah ada 3 SPKLU, yaitu di Jalan Dr. Sutomo, Jalan Ketintang, dan WTC.
Kualitas sehingga benihnya berkualitas, terus panennya bisa lebih cepat, memangkas waktu.
Salah satu pulau di Kepulauan Spermonde pada tahun
Misalnya uang ganti rugi gitu ya yang kemudian diterapkan itu hanya 10% dari kerugian negara yang terjadi.
Terus gue dikasih beasiswa dari Impact.
Tidak ada kemudian orang di hotel itu berinteraksi.
Pendapat saya, Baduy itu harus dijaga.
Tentang pentingnya menjaga lingkungan dengan cara memilah sampah rumah tangga.
Bahkan dampak dioksin bisa menyebabkan gangguan hormon, diabetes, gangguan syaraf, keguguran pada ibu hamil, dan bayi lahir dalam kondisi cacat.
Juga punya hak yang sama untuk bisa makan siang, untuk berkumpul bersama bakal cawapres.
Penyakit paru obstruktif kronis, PPOK, yang dalamnya ada asma, ada kanker paru.
Pun memanjat tangga kayu lain dengan pemandangan jurang.
Bisa dilihat beberapa orang-orang ataupun pekerja ini sudah mulai melakukan penyempurnaan final seperti itu.
Kita melakukan olahraga dengan intensitas sedang yang bersifat aerobik 30 menit setiap hari.
Detox dalam tubuh, untuk apa yang punya kelebihan asam sih. Belum sih, belum pernah mencoba.
Perwakilan dari pengusaha dan dari pemerintah.
Jadi menurut saya kalau itu dibolehkan.
Terlahir atas kerjasama dengan CNN International.
Kita ngomong tus lejur aja bingung kan, TLJ TLJ aja.